Selain menjadi kota karnaval, Jember terus mewujudkan impiannya untuk menjadi kota wisata budaya dengan industri kreatif di dalamnya.
Salah satunya adalah dengan menggelar Festival Egrang.
Lewat permainan ini, Jember diharapkan bisa menjadi kota impian bagi anak-anak.
Industri kreatif terus berkembang di kota Karnaval Jember.
Salah satunya Festival Egrang yang kini menginjak tahun ke-8.
Dalam Festival Egrang, peserta yang memakai pakaian adat harus melintasi jalan desa sepanjang 2 km.
Setiap di hadapan panitia, masing-masing peserta menampilkan kreativitasnya mulai atraksi hingga menari di atas egrang.
Tentunya semua itu membutuhkan latihan khusus menjaga keseimbangan di atas bilah bambu.
Lama deh latihan untuk egrang ini? Lebih 1 bulan.
Satu bulan ya.
Petung orang Dayak.
Kenapa pakai kostum itu?
Festival yang digelar di Kecamatan Ledok Ombo ini pesertanya mayoritas adalah anak buruh migran yang ditinggal orang tuanya bekerja di luar negeri.
Lewat permainan inilah mereka bisa terhibur di tengah kurangnya kasih sayang orang tua yang banting tulang di luar negeri.
Perhatian pada anak inilah yang membuat Jember mendapat.
Penghargaan sekaligus predikat sebagai kota layak anak.
Salut untuk Kabupaten Jember yang telah melakukan acara seperti ini, festival di mana anak-anak dilibatkan, apalagi anak-anak yang rentan.
Yang hubungannya dengan anak-anak migrant workers atau anak-anak TKW.

Dengan penghargaan dan deklarasi tersebut diharapkan.
Jember tidak ada lagi kekerasan pada anak.
Selain itu, pemerintah Jember juga memberikan perlindungan pada anak, khususnya pada anak buruh migran.
Selain itu, Pemkab Jember wajib memberikan akta kelahiran pada semua anak di Jember sebagai wujud perhatian pemerintah atas hak-hak tumbuh kembang anak.
Syaiful Kusmandani, Jember.